Puasa Ramadan kurang beberapa hari lagi. Namun sudahkah Anda menyiapkan menu kuliner yang pas untuk berbuka puasa nanti?
Bagi yang masih bingung menentukannya, menu yang satu ini mungkin bisa menjadi alternatif Anda.
Menu yang satu ini berbeda dari opor ayam biasanya, karena menu ini dimasak bersama kurma.
Sehingga berkhasiat untuk menambah stamina seusai seharian penuh berpuasa.
Seperti apa lezatnya lokur opor ayam ini? Berikut liputannya untuk Anda.
Menu ini mempunyai nama lokur opor atau lontong kurma opor ayam.
Ya, menu kuliner ini disajikan dengan campuran kurma spesial untuk menu berbuka puasa di bulan Ramadan yang tinggal menghitung hari.
Lontong kurma dipilih sebagai pendamping opor.
Karena tekstur dari lontong yang lembut berpadu rasa manis kurma.
Terasa ringan dan bisa melancarkan pencernaan setelah seharian perut kosong.
Selain itu, gurihnya lontong dan manisnya kurma menimbulkan sensasi unik yang tak membuat enak.
Menu lokro opor ayam ini lebih sempurna lagi jika disajikan bersama es degan kurma.
Dengan bahan pemanis dari gula merah untuk menggelontor dahaga usai puasa.
Untuk rasanya juga enak banget, nggak enak, jadi gurih, masih gurih opor tapi
Ada sentuhan kurmanya sedikit jadi enak.
Membuat lokur opor ayam ini sangatlah mudah.
Pertama, buat lontong kurma.
Caranya sama dengan membuat lontong pada umumnya, hanya kali ini dicampur dengan kurma.
Sedangkan untuk opor, tumis daun salam dan batang serai serta bawang merah dan bawang putih.
Kemudian, masukkan bumbu yang sudah dihaluskan yang di dalamnya ada daun jeruk, bawang merah dan putih.
Kemiri, lengkuas, jahe serta merica, ketumbar dan garam secukupnya.
Tambahkan air, aduk hingga mendidih.
Setelah hampir matang, masukkan santan kelapa bersama beberapa buah kurma.
Tunggu hingga matang sempurna.
Setelah matang, lontong kurma opor ayam siap disajikan.
Dengan menyertakan kurma sebagai bahan tambahan, berkhasiat untuk menambah stamina usai seharian penuh berpuasa.
Saya mengeluarkan ide dengan memasak lontong kurma yang dengan mudah dapat dicerna oleh tubuh.
Dan dapat segera.
ini segera membalikkan stabilitas tubuh kita
Nah, bagaimana? Makin penasaran untuk segera membuat dan menikmatinya di rumah bersama keluarga.
Namun, bagi Anda yang sudah tak sabar, Anda bisa datang ke sebuah hotel di kawasan Jalan Pandegiling, Surabaya.
Dan merasakan sensasi keunikan rasa menu seharga Rp125.000 ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.